Masih mau ngepoin gue?
Ricky yang udah ngakalin semua ini.
Apa aku datang sendiri aja ke sana ya?
Untuk memastikan semuanya.
Sepertinya dengan begitu informasi yang aku dapat bisa lebih dipercaya.
Karena kalau datang dengan Elsa takutnya.
Elsa sudah mengakali semuanya dan berbohong lagi.
Selamat sore, ada yang bisa kami bantu?
Ya, selamat sore.
Mohon ditunggu sebentar.
Saya cek dulu ketersediaan kamarnya.
Untuk besok ternyata kamarnya sudah full book.
Untuk lusa tersedia kamar deluxe, Pak.
Sudah include dengan sarapan pagi.
Kalau gitu saya booking buat lusa aja.
Boleh tahu atas nama siapa?
Boleh disertakan nomor KTP-nya?
Masih mau ngepoin gue?
Kita bisa ketemu kan? Sebentar aja kok.
Udah, Mas. Udah nggak mual-mual lagi, udah nggak pusing lagi.
Terus ini juga tadi mama habis dari panti asuhan.
Bu Panti ternyata sakit ya? Udah 3 hari masuk rumah sakit.
Iya, tadi Felicia juga udah ngasih tahu aku di kantor.
Saya mau ngajak kamu pergi.
Nanti aja saya kasih tahu pas di jalan ya.
Tapi kalau memang kamu masih nggak enak badan, masih mau istirahat, saya aja yang berangkat.
Enggak, aku udah enak badan kok, Mas. Aku ambil dompet dulu sebentar ya.
Sebentar ya, Ma.
Mama tuh dari tadi mau nanya ke kamu soal majalah.
Buat apa kamu cari majalah? Majalahnya Tante Maharani itu. Untuk apa?
Ini ada hubungannya dengan alibi Elsa, Ma.
Al, please, jangan kamu hold informasi dari mama. Tell me.
Aku cuma gak mau mama keinget lagi soal Roy.

Mama akan baik-baik.
Percaya sama mama.
bersih sama mama
Mama ingat kan?
4 tahun lalu Elsa itu pernah hamil dan keguguran.
Yang beberapa bulan lalu Elsa nuduh aku kalau aku yang hamilin dia.
Aku menduga Elsa itu sebenarnya hamil dengan Roy.
Tapi Elsa nggak pernah ngaku itu, dia ngakunya dihamilin sama temennya namanya Ricky.
Dan untuk menutupi kebohongan mereka berdua, mereka membangun sebuah alibi.
Ricky memberikan sebuah foto dengan Elsa di sebuah hotel 4 tahun yang lalu.
Tapi ternyata foto yang diberikan oleh Ricky itu.
Sebenarnya adalah sebuah cover majalah.
Dan kebetulan majalahnya adalah majalah kapal.
Ya alhamdulillahnya kebetulan yang punya teman mama.
Jadi kalau aku bisa mendapatkan cover majalah itu, Ma.
Aku bisa membongkar alibi Elsa dan Ricky itu.
Aku bisa membuktikan kepada semua orang kalau foto yang diberikan ke aku oleh Ricky.
Itu adalah foto palsu.
Kalau Elsa bohong berarti benar Elsa hamil anak.
Dan Roy nggak mau bertanggung jawab.
Makanya Elsa marah dan mungkin.
Elsa yang bunuh Roy.

Ini sangat berat buat mama.
Ya, aku tahu, makanya aku gak mau cerita.
Duduk. Gue udah pesenin minuman buat lo tuh.
Ada apa lagi sekarang?
Rik, tadi gue udah ketemu sama Pak Nino.
Masih pisah kan dia sama Elsa?
Rick, lo jangan gila deh. Lo sadar gak sih?
Lo itu udah mengganggu rumah tangga orang lain.
Ya memang itu tujuan gue.
Jadi lo sengaja?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Itu semua emang ulah lo ya? Lo sengaja yang bikin?
Kalau iya, kenapa?
Lo bener-bener keterlaluan ya, Rik.
Raff, ini bukan salah gue. Ini salah Nino.
Kalau dia benar-benar mencintai Elsa, harusnya dia percaya sama Elsa. Bukan sebaliknya.
udah gue mau